Inilah Nenek Wahyu Ningsih, warga Desa Grabagan, Kecamatan Tulangan, Sidoarjo, Jawa Timur.
Saat berpanas-panasan mengais sedikit demi sedikit sisa padi atau gabah yang tercecer.
Di sawah yang sebelumnya telah dipanen oleh petani Rabu siang.
Nenek Wahyuningsih mengaku baru dapat mencari sisa padi atau gabah.
Setelah bekerja sebagai buruh kasar di sebuah pabrik.
Meski hanya mampu mendapatkan kurang lebih 1 kilogram saja.
Namun dirinya telah bersyukur di saat harga beras yang masih tinggi dan hampir tak terbeli olehnya.
Nenek Wahyuningsih juga sempat mengaku berbeda dengan tahun lalu.
Kini dirinya kebingungan tak ada lagi sawah yang sedang dipanen di kawasan Tulangan Sidoarjo.
Karena sebagian besar terdampak kekeringan.
Tim Liputan CNN Indonesia.